Kita beralih ke sorotan kasus hukum sidang lanjutan pemeriksaan saksi.
Kasus dugaan pemerasan dan gratifikasi dengan terdakwa ex-Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo.
Mengungkap kesaksian, uang Kementan digunakan untuk kepentingan SYL dan keluarga.
Saksi dari JPU menyebut Kementerian Pertanian mengeluarkan uang 3 juta rupiah per hari.
Untuk biaya pesan makanan online ke rumah dinas SYL.
Staf Biro Umum Pengadaan Kementerian Pertanian Muhammad Yunus bersaksi.
Selain untuk beli makanan via pesan online.
Anggaran 3 juta juga dipakai untuk keperluan laundry di rumah SYL setiap hari.
Di persidangan, saksi Yunus menyebut uang yang dikeluarkan Kementan setiap harinya itu
Tidak masuk dalam anggaran Kementerian Pertanian.
Juta setiap bulan, setiap hari.
Oh, tergantung permintaan ya.
Kalau permintaan hari ini habis 3 juta, dimintai lagi besok.
Kalau masih ada sisa dipakai dulu ya.
Atau memang uang operasional untuk kepentingan itu?
Iya, untuk Untuk rumah dinas. Operasional.
Dalam sidang Tipikor, kesaksian pegawai Kementan mengungkap SYL juga umroh ke Mekah.
Dan dibiayai oleh Kementan.
Biaya umroh SYL mencapai 1,35 miliar rupiah yang tidak semua masuk dalam anggaran Kementan.
Apakah rombongan menteri ini ya sekjen juga ikut?
Keberangkatan itu dibiayai oleh kementerian?
Ada dua travel, yang satu maktur, yang satu apa saya lupa.
Maktur itu sekitar 1,3 setengah.
Sudah sekalian dengan mereka umroh atau bagaimana?
Selain meminta kartu kredit pribadinya dibayarkan,
Saksi dalam sidang Tipikor dengan terdakwa SCL menyebut.
Biro Rumah Tangga Kementan diminta untuk menyiapkan pembayaran kredit bulanan mobil Alphard SYL.
Sebesar 43 juta rupiah per bulan.
Mobil pribadi SYL itu digunakan oleh anak SYL.
Siapa yang make, yang mengoperasional?
Dia berdomisili di Jakarta atau di Makassar?
Mobil Alphard itu ada di Jakarta atau di Makassar?
Karena mobil yang di Wican hanya ada satu yang kita sewa yang mulia Alphard.
Karena di Wican dilihatnya hanya satu yang mulia yang ada.
Widya Chandra, rumah dinas Pak Menteri itu ada.
Ada satu yang kita sewa yang mulia.
Yang Alphard yang saudara maksudkan tadi mobil yang lain lagi?
Mohon maaf yang mulia, dari awal arahan saya hanya diberikan suruh menyiapkan pembayaran.
Maksud saya begini, apakah mobil yang saudara minta tadi bilang bayar cicil tadi.
Kredit itu, pernah enggak saudara lihat mobil, fisik mobil itu?
Dapat informasi dari mana saudara mengatakan bahwa itu ada di Makassar mobil itu?
Ya mungkin karena di Wican aja tidak ada yang mulia.
Sejak bulan apa dimintai itu uang itu?
Dimintai ke saudara itu.
Kali, ada dua kali, tiga kali, empat kali, lima kali, apa sampai setahun?
Tapi saudara tidak tahu sejak tahun berapa atau 2020?